Setelah matang, barulah croissant ini diberikan topping sesuai pesanan Anda.
Lalu pakai apa ya, ikan-ikanan yang digoreng dengan sangat sedikit minyak.
Karena pariwisata itu identik dengan villa, hotel, restoran, dan lain sebagainya.
Iya, ini memang jadwal yang tidak mudah bagi Indonesia ya.
Setuju atau nggak setuju, andai Satria Muda ngajak balikan, Joshua Jojo akan pikirkan matang-matang.
Dr. Gunn percaya bahwa meskipun kota-kota di Australia berjalan dengan baik.
And on that team, then that was when I really got into basketball.